Baik, sebelum ke sana kita akan coba berikan dulu latar belakang ya, apa namanya, informasinya.
Ratusan orang kemarin mendatangi kediaman Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono di Mega Kuningan Senin sore kemarin.
Nah, polisi hingga kini masih menyelidiki dalang dibalik aksi unjuk rasa tersebut.
Polisi mengaku tidak menerima surat pemberitahuan sebelumnya.
Nah, setelah sempat berorasi, massa akhirnya dibubarkan paksa.
Penjagaan itu dilakukan untuk mengantisipasi adanya massa susulan yang mencoba melakukan unjuk rasa.
Hingga kini belum ada keterangan dari kepolisian terkait massa yang mencoba mendemo rumah Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang kini menjadi posko pemenangan Agus Silvi.
Sebelumnya pada Senin pagi setidaknya 300 orang melakukan aksi unjuk rasa di depan rumah Ketua Umum Partai Demokrat itu.
Menurut pihak kepolisian, pihaknya tidak menerima surat pemberitahuan terkait aksi ini.
Saat ini, pihak kepolisian masih terus mencari.
Dalang di balik unjuk rasa tersebut.
Sementara lewat Twitter, SBY mencuitkan perasaannya soal demo yang dilakukan di depan rumahnya.
Ada 5 cuitan yang dituliskan oleh SBY di akun Twitter pribadinya.
Beberapa di antaranya adalah ia menyatakan saat itu rumahnya di wilayah Kuningan, Jakarta Selatan digeruduk ratusan orang.
Ia juga menyebut ada provokasi yang menyerukan tangkap SBY.
Dan SBY juga bertanya apakah ia tidak memiliki hak tinggal di negeri sendiri.
Netizen pun beramai-ramai.
Menanggapi cuitan-cuitan SBY.
Rata-rata netizen menulis mengapa SBY harus meminta keadilan lewat Twitter.
Kinanti Munggraini, CNN Indonesia.